Halo semua, saya Andre Surya. Hari ini saya akan mengajari Anda membuat animasi.
Mungkin tidak semua orang mengenal Andri Surya, namun hampir semua orang pasti tahu film Hollywood.
Yang ikut digarap Andri Surya. Sebut saja Iron Man 1 dan 2, Transformers 2, Revenge of the Fallen,
Dan Terminator Salvation. Andre Surya juga sempat bekerja pada Lucasfilm, sebuah production company.
Film legendaris Star Wars dan Indiana Jones. Setelah 5 tahun meniti karir di luar negeri,
Tahun 2012, Andri Surya kembali ke Indonesia dan membuat sebuah sekolah animasi. Andri
Berharap sekolahnya bisa menjadi wadah bagi siapa pun yang tertarik mendalami dunia animasi.
Menurut Andri Surya, setidaknya ada 6 tahap dalam membuat animasi.
Oke, jadi di sini adalah tahap modeling. Jadi modeling itu adalah tahap pertama kali di dalam proses.
Pembuatan 3D animation ya. Jadi modeling itu adalah pembuatan bentuk. Modeling itu kalau di secara
Lebih dekat ke sculpting. Jadi banyak orang berpikir kalau model 3D itu kan digambar gitu ya.
Sebenarnya bukan, 3D itu seperti di sculpting. Nah, lalu kedua ada proses namanya texturing. Ya,
Texturing ini adalah warna ya, simple ya. Misalnya si Thalia ini apa mau menunjukkan.
Misalnya diubah nih warnanya ya. Nah, contohnya merah gitu ya. Nah, mobilnya warna merah.
Gitu loh ya. Ya, texturing emang sebenarnya bisa dibilang texturing ini bisa jauh lebih kompleks.
Misalnya environment dia kotor-kotor, ada batu-batu gitu loh. Cuman ini apa secara garis besar tuh.
Pewarnaan gitu loh. Oke, proses selanjutnya adalah proses rigging. Ya, rigging itu adalah membuat
Tulang-tulang di dalam karakter. Seperti contohnya ini.
Karakter Son Goku ya. Ini bisa dilihat ya, shouldernya digerakin ya tuh satu-satu dengan.
Garis-garis seperti ini ya. Misalnya pinggangnya gitu ya, naik turun ya. Nah, dia bisa naik turun. Ini.
Namanya rigging, jadi memberikan tulang pada karakter. Ya, lalu kita move ke stage lighting.
Dan compositing. Jadi lighting compositing ini adalah pembelian.
Cahaya pada suatu karya modeling dan texturing tadi ya. Jadi modeling, texturing, lalu diberikan
Cahaya supaya dia tuh seperti sebelumnya kalian lihat tadi flat sekali ya. Sekarang udah ada depth.
Ada bayangan, ada reflection. Ini yang dinamakan lighting compositing. Jadi ini tahap terakhir.
Sebelum kita masuk ke dalam animation. Ya, oke. Lalu tahap terakhir adalah
Memasukkan semua elemen itu ke dalam animasi atau sesuatu yang bergerak seperti contohnya ini ya.
Jadi yang tadi restorannya udah ada kameranya, gerak ya, zoom in ya. Jadi ini bisa dinamakan full animation.
Ya. Jadi untuk menjadi animator itu pertama modalnya itu suka main game dan suka nonton film animasi.
Seperti Pixar.

Jadi saya selalu bilang kalau anak SD modalnya apa? Dua itu aja.
Saat ini peluang bagi profesi animator semakin besar.
Sebagai contoh, film Avenger produksi Marvel melibatkan sekitar 1.000 orang animator dari seluruh dunia.
Ditambah lagi perkembangan industri game dan metaverse.
Hal itu membuat Andre Surya yakin animator adalah salah satu profesi masa depan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.